Sejumlah siswa berkebutuhan khusus di Sekolah Luar Biasa atau SLB Kemala Bayangkari, Trenggalek, Jawa Timur.
Mengisi kegiatan Ramadan dengan belajar membaca Al-Quran menggunakan huruf braille.
Ya, meskipun sulit mereka tetap semangat agar bisa membaca Al-Quran.
Keterbatasan fisik bukan menjadi penghalang bagi mereka untuk beribadah.
Dengan teliti, jari jemari para penyandang tunanetra ini meraba tiap huruf dalam Al-Quran Braille.
Yang kemudian dilafalkan secara lisan.
Para pelajar tunanetra tersebut semangat belajar agar lancar membaca Al-Quran.
Surat Al-Baqarah. Gimana? Lancar atau ada kesulitan?
Kesulitannya di bagian apanya?
Waktu meraba tanda baca huruf.
Sulit untuk ditembak itu.
Kecil gitu ya. Ya.
Ini belajar Al-Quran Braille sudah berapa lama?
Sekitar 1 tahun.
Membaca Al-Quran Braille bukan perkara mudah.
Karena harus menyinkronkan antara rabaan tangan, pikiran, dengan ucapan.
Kalau untuk Al-Quran Braille yang sangat sulit itu cara membaca.
Jadi teknik membaca itu.
Sebenarnya hampir sama dengan Al-Quran Awas.
Tapi tanda-tanda itu terletak di belakang semua.
Di belakang huruf.
Jadi kalau jari itu tidak cepat, jadinya akan salah membaca.
Kegiatan membaca Al-Quran ini merupakan rangkaian kegiatan Pondok Ramadan.
Yang dilaksanakan selama 4 hari.
Masing-masing siswa diajarkan untuk membaca Al-Quran disesuaikan dengan keterbatasan fisiknya.
Khusus untuk tunanetra.
Pihak yayasan mendatangkan pembimbing dari alumnus yang dinilai telah mahir.
Jadi untuk mengisi kegiatan bulan suci Ramadan itu anak sudah kami laksanakan.
Sesuai dengan bentuk dari kurikulum itu hari efektif fakultatif kami isi dengan kegiatan Pondok Ramadan.
Jadi materinya itu kami sesuaikan dengan jenis kelainan dan urusan anak.
Jadi seperti anak tunanetra, kita juga mengajarkan baca Al-Quran huruf Braille.
Di mana itu kami juga kemampuan mereka.
Ada yang masih mampu baca tulis, kami ajarkan baca tulis.
Bimbingan membaca Al-Quran tersebut tidak hanya diajarkan pada saat pondok Ramadan saja.
Tapi juga akan terus diberikan pada hari-hari biasa melalui program khusus yang diselenggarakan oleh yayasan.
Fadli Rahmawan, Trenggalek, Jawa Timur.